Saudara, Jasa Marga memprediksi arus balik Lebaran 2024 akan terjadi pada 15 April 2024.
Antisipasi dilakukan pihak Jasa Marga dengan pihak Korlantas.
Jasa Marga memprediksi ada 1,8 juta kendaraan yang akan kembali dari atau ke arah Jakarta di momen arus balik kali ini.
Koordinator Pemasaran dan Komunikasi Jasa Marga Faiza Riani menyebut
Sejauh ini sudah mulai ada peningkatan pergerakan lalu lintas menuju ke arah Jakarta.
Namun di sisi lain lalu lintas menuju ke arah Palimanan juga masih terus bertambah.
Untuk mengantisipasi arus balik yang diprediksi akan mulai padat mulai 13 April sampai 16 April mendatang.
Jasa Marga akan menerapkan beberapa rekayasa lalu lintas.
Memang kami mencatat untuk prediksi arus balik sendiri.
Ini akan ada 1,8.
Juta kendaraan yang kembali ke wilayah Jabotabek dalam periode tanggal 10 sampai dengan 18 April nanti.
Nah, memang ini adalah angka kumulatif dari 4 gerbang tol Jasa Marga yang melayani arus balik kembali ke Jakarta.
Yaitu gerbang tol Kalihurip Utama untuk arah Bandung.
Gerbang tol Cikampek Utama dari arah Transjawa.
Gerbang Tol Ciawi dari arah Puncak.
Dan juga gerbang tol Cikupa dari arah Merak.
Saudara, Direktur Utama Jasa Raharja Rifan Ahmad Purwantono
Menanggapi kritik Organda soal santunan korban kecelakaan maut di Tol Cikampek.
Rifan menegaskan tindakan Jasa Raharja memberi santunan kepada korban di kilometer 85.
Sudah memenuhi aturan Undang-Undang Nomor 34 tentang Angkutan Jalan.
Jasa Raharja memberikan santunan kepada korban kecelakaan bus Prima Jasa.
58, masing-masing sebesar 50 juta rupiah untuk korban meninggal dunia.
Dan 20 juta rupiah untuk korban luka-luka.
Hal ini menimbulkan kritik dari Organda yang menyebut
Jasa Raharja tidak seharusnya memberikan santunan kepada kecelakaan.
Yang melibatkan kendaraan umum gelap, tak resmi dan tak bayar pajak.
Menanggapi hal itu, Dirut Jasa Raharja mengapresiasi kritik sebagai proteksi dari Organda.
Sudah membayar dengan iuran wajib.
Sementara untuk angkutan jalan ini adalah pada saat Bapak Ibu membayar pajak.
Pada saat itulah membayar sumbangan wajib.